Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG menyebutkan.
Selama 5 tahun terakhir, di Jawa Timur terdapat lompatan aktivitas gempa.
Dalam survei tahun-tahun sebelumnya, aktivitas gempa bumi di Jawa Timur terjadi 300 hingga 400 kali.
Namun pada bulan Januari hingga Mei 2021 ini, aktivitas gempa meningkat menjadi lebih dari 600 kali.
Hasil analisis BMKG menyatakan seluruh pesisir Jawa Timur, khususnya di selatan pesisir Jatim,
Berpotensi untuk diterjang gempa besar.
Mulai dari Kabupaten Pacitan, Trenggalek, Tulungagung, Blitar, Malang, Lumajang, Jember, Situbondo, hingga Banyuwangi.
Di Jawa Timur pun terjadi lompatan.
Sehingga kami menyusuri pantai mulai Jawa Timur sampai Selat Sunda.
Untuk mencek yang kami khawatirkan dari catatan sejarah gempa-gempa yang kekuatannya di atas 7.
Dan dari ini ada Pak Sri Widiantoro hadir juga di sini.
Diprediksi yang skenario terburuk kekuatannya 8,5.
Ini bisa membangkitkan tsunami.
Sehingga yang kami cek itu adalah kesiapan aparat setempat.
Pemerintah daerah setempat.
Serta kesiapan sarana prasarana untuk evakuasi.
Sementara itu, pakar geologi ITS menyebutkan adanya peningkatan aktivitas gempa.
Sekalipun berskala kecil di wilayah Jawa Timur harus diwaspadai.
Dan dilakukan langkah mitigasi.
Apalagi wilayah Jawa Timur terbentuk karena adanya tumpukan lempeng Eurasia dan Indo-Australia.
Sehingga rawan terjadi gempa.
Jadi kalau terjadi gempa.
Kemudian semua bergoyang dengan kencang.
Terus misalnya ada kolam renang itu bisa.
Itu gempa besar.
Berarti segera keluar.
Karena punya waktu 20 menit tadi.
Menit mencari tempat tinggi.
Yang lebih dari
Atau lebih dari 30 meter.
Masih menurut Amin Widodo,
Adanya skenario potensi gempa besar.
Dan tsunami di wilayah Jawa Timur.
Yang dilakukan BMKG dan para pakar.
Bisa menjadi rekomendasi bagi pemerintah setempat.
Untuk mengedukasi mitigasi bencana bagi masyarakat.
Ghea Klarissa, Miki Presia, Surabaya, Jawa Timur.